Kata bapak saya juga iya.
Makanya kalau mau bertindak lo mesti mikir dulu.
Haji Murad sama Pak RW mah kagak setuju.
Si Ojak jadi ketua panitia.
Si Ojak orangnya rajin, pinter.
Mertuanya aja pinter sama rajin.
Lu tahu kagak? Rawa Buaya aja udah ngumumin.
Bakal ada lomba panjat pinang.
Di atas kali.
Rawa bebek kalah sama rawa buaya.
Lah, panitianya kagak ada.
Menurut lu siapa yang pantas jadi panitia?
Kalau menurut gua.
Kudu orang Betawi asli.
Si Ojak. Hah?
Lu kagak mantun?
Mau, tapi gue belum nemu pantunnya.
Kalau lu masih mau berteman sama Rika.
Udah, Pok, tadi.
Tapi Neng Rikanya malah buang muka.
Ya, Tis, Tis.
Kalau senyum lu begitu.
Yang berhak nentuin itu ketua.
Jadi kita ke Pak RW aja.
Gara-gara dia kagak jadi mundur.
Gua gagal jadi ketua RW.
Kebetulan Pak RW kemari.
Pak RW nggak setuju kan?
Kalau si Ojak jadi ketua panitia 17-an.
Kalau dia mau, saya setuju aja.
Apa setuju banget?
bapak duluan ya
bapak udah telat
bapak juga udah telat bunga
Kok jalan kaki?
Iya kakak, gak ada ojek.
Mau gue antar ke konter?
Maaf Pak, Bapak turun sini, saya mau ngantar teman saya.
Bang Ojak, Bang Ojak tahu nggak kenapa di kampung kita belum ada tanda-tanda kegiatan 17-an ya?
Orang panitianya nggak ada.
Adain dong. Terus bikin lomba makan kerupuk.
Astagfirullahaladzim, Babe.
Bikin kaget aja. Kenapa, Be?
Kelewat tuh.
Warga kenapa, Be?
Cuma gue heran aja, Mai.
Hasan udah dekat.
Belum ada keramaian di kampung.
Umbul-umbul belum ada.
Bendera belum ada.
Gue usulin si Ojak yang jadi ketua panitianya.
Oh, seperti itu.
Ya.
Udah gak sakit lagi.
Kata bapak saya juga iya.
Makanya kalau mau bertindak lo mesti mikir dulu.
Kata bapak saya juga iya.
Kalau kata saya mah, kata-kata bapak saya benar.
Haji Murad sama Pak RW mah kagak setuju.
Si Ojak jadi ketua panitia.
Si Ojak orangnya rajin, pinter.
Mertuanya aja pinter sama rajin.
Oh, seperti itu.
Emang kagak seperti itu?
Belum 17-an.
Kalah banyak gua sama si Mai.
Lagi dah.
Tis, kalau kata gue sih lo beresin dulu tuh urusan rumah tangga lo.
Dari nganterin orang yang teraniaya.
Kan kamu duluan.
Gua kan juga ikut salam.
Waalaikumsalam, Be.
Gue cuma mau kasih tahu.
Kalau gue udah milih si Ojak buat jadi ketua panitia 17-an.
Abang jadi ketua panitia 17-an.
Nanti kalau jadi ketua, bilang.
Ya udah dah, setelah kata malu aja dah.
Daripada lu berdua berantem.
Mendingan bantuin gue.
menjadi panitia tujuh belas an
Lu, Tis? Saya masih galau, Jak.
Tiga kastengel kan, Mak?
Ya, seperti itu.
Tat, tuh kue ada yang bisa gue cobain kagak?
Ada, Be. Bebe mau?
Udah, gue ikut dah.
Iya deh, Be.